Survei yang dilakukan peneliti Nanyang Technological University Singapura menunjukkan.
Angka indeks persepsi resiko warga Kota Pahlawan terbilang rendah.
Meski angka penularan di Surabaya terus naik.
Salah satu pertanyaan yang menjadi acuan adalah.
Seberapa besar kemungkinan responden terkena virus COVID-19.
Ada 59 responden yang menjawab kecil dan sangat kecil.
Kemudian ada 60% responden yakin kemungkinan orang terdekatnya terpapar virus ini sangat kecil dan kecil. Dalam.
Sulfikar Amir, peneliti Nanyang Technological University Singapura mengatakan.
Ada informasi yang tidak tersampaikan dengan baik sehingga warga Surabaya kurang memahami risiko pandemi ini. Ya, kemarin ada yang bertanya, ini kapan nih
Khususnya bagi pihak pemerintah, karena kalau pemerintah memberikan informasi dan pengetahuan yang tidak valid atau tidak solid,
Dampaknya itu akan kepada pemerintah sendiri karena akhirnya masyarakat menjadi tidak mawas diri.
Masyarakat menjadi cuek, lalu masyarakat menjadi tidak terlalu peduli.
Dan ini akan mengakibatkan laju penularan semakin tinggi gitu.
Setidaknya ada 12% responden yang mengaku rela mengambil risiko terpapar COVID-19.
Demi tetap bekerja di luar rumah.
Namun, meski persepsi resiko rendah,
Warga kota Surabaya masih memiliki tingkat perlindungan.
Perlindungan diri yang relatif baik.
Persen responden menggunakan masker ketika beraktivitas di luar rumah.
Tiga persen responden rajin mencuci tangannya.
Dan 91 responden konsisten menjaga jarak.
Sebagai pekerja kantor yang harus tetap bekerja di kantor.
Saya merasa khawatir karena kondisi Surabaya pada saat ini masih belum kunjung membaik.
Ya mau tidak mau harus tetap menjaga protokol kesehatan untuk mencegah COVID-19.
Dengan adanya pandemi ini, saya lebih jaga jarak.
Lebih jaga jarak sesama karyawan.
Dan saya lebih sering cuci tangan.
Dan selalu membawa hand sanitizer.
Sementara itu, pemerintah kota Surabaya menegaskan sudah berusaha terbuka.
Termasuk membuka data sebaran kasus COVID-19 hingga wilayah kampung.
Pemerintah Kota Surabaya secara terbuka menyampaikan data.
Di website Pemkot Surabaya.

Di sana disampaikan berapa jumlah orang yang tertular.
Terus kemudian kondisinya bagaimana.
Terus di sana juga disampaikan bahwa kelurahan mana.
Kita buka sampai kelurahan, yang terjangkit berapa.
Bahkan ada peta di sana.
Harapan kita menyampaikan itu adalah bahwa ini.
Pandemik ini, COVID-19 ini memang menyebar.
Pola-pola penyebarannya itu ada.
Surabaya belum siap memasuki tatanan kebiasaan baru.
Kesiapan Surabaya untuk menuju pelonggaran pembatasan sosial itu.
Masih cenderung kurang siap.
Idealnya itu adalah skornya di atas 4.
Jadi kita menggunakan persentil 80.
Di mana kalau misalnya di atas 4,
Warganya itu relatif memiliki persepsi risiko yang tinggi.
Dan kemudian ini akan apa namanya berkorelasi terhadap perilaku keselamatannya yang lebih baik.
Jadi mereka akan lebih waspada.
Mereka akan menggunakan masker secara disiplin.
Mereka akan menjaga jarak secara konsisten dan sebagainya.
Sulfikar memberikan rekomendasi agar pembatasan sosial.
Minimal di sektor-sektor dengan tingkat penularan tinggi.
Menurutnya, pembatasan sosial diharapkan bisa meningkatkan persepsi resiko warga terhadap COVID-19 ini.
Survei ini dilakukan pada 19 Juni sampai 10 Juli 2022.
Dan melibatkan hampir 3.000 warga kota Surabaya sebagai responden.
Responden berasal dari berbagai latar belakang.
Mulai dari pekerja swasta, mahasiswa, pegawai negeri sipil,
Sampai ibu rumah tangga.
Farid, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.